Dalam kecelakaan truk di Jalan Tol Cikopo Palimanan, Subang, Jawa Barat.
Mereka adalah sopir dan kernet truk yang menabrak truk pengangkut batu bara.
Yang sedang berhenti di bahu jalan.
Kecelakaan terjadi di ruas jalan tol Cikopo Palimanan, kilometer 94 Kalijati, Subang.
Sebelum kejadian, 3 truk bermuatan batu bara yang beriringan.
Terpaksa menepi karena salah satu kendaraan mengalami pecah ban.
Saat sopir dan kernet tengah memperbaiki ban di bahu jalan,
Datang truk box dari arah Jakarta menuju Cirebon menabrak truk tersebut.
Sopir dan kernet truk box meninggal seketika.
Sementara sopir truk pengangkut batu bara mengalami luka ringan.
Kernet truk bernama Muhammad Sandi, warga Desa Kosambi, Kecamatan Sukadiri, Tangerang, Banten.
Sedangkan sopir truk box belum diketahui identitasnya.
Jadi kita pas lagi posisi.
Lagi proses ganti ban itu tiba-tiba ditabrak dari belakang.
Jasad kedua korban dan korban yang terluka langsung dilarikan ke Rumah Sakit Thamrin Purwakarta.
Sementara bangkai kendaraan dibawa ke Pool Patroli Jalan Raya Cilameri, Subang.
Kecelakaan ini ditangani unit kecelakaan lalu lintas Polres Subang.
Dian Firmansyah, Subang.